Kita ke informasi dari warga yang tinggal di sekitar Jabodetabek yang mungkin mendengar suara dentuman berulang kali pada Sabtu dini hari.
Ya, ini juga ramai sekali di media sosial diperbincangkan.
Warga sempat mengira suara dentuman ini berasal dari erupsi Gunung Anak Rakatau.
Namun hal ini ternyata dibantah oleh PVMBG.
Nah, dikutip dari detik.com, Hendra Gunawan, Kepala Bidang Gunung Api, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG.
Menyatakan bahwa suara dentuman yang terjadi pada Sabtu dini hari tadi tidak terkait dengan erupsi Gunung Anak Krakatau.
Menurut Hendra, tidak terdengar bunyi letusan dari Gunung Anak Rakatau sejak Jumat malam.
Dan Hendra juga menambahkan bahwa letusan Gunung Anak Krakatau ini masih relatif kecil.
Sementara itu pada sebelumnya, di Jumat malam, Gunung Anak Krakatau dilaporkan erupsi.
Setidaknya telah terjadi letusan sebanyak dua kali.
Letusan terjadi pada pukul 20.
Lewat 58 waktu Indonesia Barat.
Dan pukul 22.35 waktu Indonesia Barat.
Adapun tinggi kolom abu teramati kurang lebih 500 meter di atas puncak.
Dan saat ini Gunung Anak Krakatau berada pada level waspada.
PVMBG juga telah merekomendasikan agar masyarakat dan wisatawan tidak diperbolehkan mendekati kawah dalam radius 2 km dari kawah.
Lini masa Twitter.
Kata kunci Krakatau dan Dentuman menjadi trending topik Indonesia sepanjang Sabtu pagi ini.
Sejumlah warganet pada Sabtu dini hari dikejutkan dengan suara dentuman yang terdengar beberapa kali di sekitar rumahnya.
Warga yang tinggal di sekitar Jabodetabek mendengar beberapa kali suara dentuman dan sekitar pukul 2 tepat hingga pukul 2.20 waktu Indonesia Barat dini hari.
Belum ada keterangan resmi terkait asal suara dentuman ini.
PVMBG sendiri telah memastikan bahwa suara dentuman ini bukan berasal dari erupsi.
Gunung Anak Krakatau.